Diskon ini, Pak, jadinya harganya cuma 450.000, Pak. Tuh, Pak, lihat. Bagus kan, Pak?
Ini motornya yang hilang kuncinya?
Bang. Iya. Kunci motornya udah ketemu. Emak yang nemuin di atas kulkas di dapur. Ketemunya di bawah plastik.
Kresek, bekas kolak. Nih, motornya udah Tati keluarin. Lupa aku, Bang. Capek-capekin aja kau.
Nah, itu tuh ngojek ya, Mat.
Kunci motor Bang Ojak hilang di mana? Kalau gua tahu.
Nyari. Tadi Mas Pur pergi ke mana? Nyari tempat tukang bikin kunci, tapi udah pada libur, Mot. Kenapa nggak minta tolong sama Bang Sembiring aja sih?
Dia jagonya, Bang, kalau soal gituan. Kenapa lo nggak bilang dari tadi? Ya, Bang Ojak jalan aja.
Ke dalamnya jauh nggak, Bang?
Enggak kok, Neng. Deket.
Bisa jalan kaki?
Stop, stop, stop.
Ada apa dengan motor kau?
Ada di rumah.
Yaudah kau tunggu sebentar di situ ya.
Aku mau beresin dulu.
Maaf mau tanya.
Ada yang bisa saya bantu?
Anu Mbak, di sini ada sales yang namanya Akbar enggak?
Bisa saya ketemu?
Maaf, Pak, semua sales yang ada di kantor ini sedang pada keluar.
Belum ada yang kembali ke kantor.
Ada apa ya, Pak?
Oh, nggak ada apa-apa.
Kalau gitu saya permisi dulu, Mbak.
Ngapa berhenti, Rat?
Ada apaan lu, Rod?
Gue mau nanya.
Lu beli sendal lu di mana?
Gue beli di kaki lima.
Pertigaan deket Gang Senggol.
Sekarang gue tahu, Im.
Kalau beli di kaki lima kan? Lu bilang toko.
Masih jauh ya, Bang?
Enggak kok, udah deket.
Abang mah bilangnya deket terus.
Tadi pas Tini tanya di depan,
Jauh apa nggak ke dalam?
Abang bilang udah deket.
Mau Bang gendong?
Kalau gue beli sendal murahan.
Selain lu, kan ada Sodik juga.
Yang beli sendal sama emak lo.
Udah, jangan diterusin.
Malah nanti ribut lagi. Ah.
Gue balik duluan ya.
Makasih ya, Bang Udin.
Iya, sama-sama.
Ongkosnya berapa?
Gak usah. Aku kan bukan.
Tukang ojek. Oh iya. Ya udah.
Yaudah, Tika tunggu.
Mbak Tika mau baca koran lagi?
Masih jauh rumah kau?
Tinggal deket, Bang.
Ah, dari tadi kau bilang dekat-dekat terus.
Aturan, kau tadi panggil ojek aja buat antarin kau sama aku ke rumah kau tuh.
Saya pikir mau naik motor.
Yang di bengkel itu motor orang semua.
Aku tak punya motor.
Ya, maafkan aku lah, Bang.
Ada apa, Mas?
Nggak jadi pindah ke kosan yang baru.
Emang siapa yang bilang gak jadi?
Lihat kamu ke sini lagi.
Soalnya kunci rumahnya Laras kebawa.
Mas Pur cuma mau ngomong itu aja.
Kalau kamu udah pindah ke kosan yang baru.
Gue boleh nelpon kamu nggak?
Ini, Bang, rumahnya.
Kok sepi ya, Bang?
Gak ada orang ya?
Orangnya lagi ke warung kali, Neng.
ring zadarn lake

Aja.
pak berhenti pak
Misi, maaf, maaf.
Kenalin, demenan saya.
Tumben kemari, ada apaan?
Iya, Cing. Semalam Cang dulu telepon.
Katanya hari ini saya suruh ke sini.
Encang lu baru aja jalan ke pasar Minggu.
Ke pasar Minggu.
Emang Cang nggak ngabarin kalau saya hari ini mau ke sini?
Ah, si Encang.
Tuh begitu tuh sekarang kelakuan Cang lu.
Lu inget kagak sama toko yang di dekat stasiun?
Tapi bukannya udah dijual sama orang lain.
Nah, itu dia.
Kemarin dia ke sono.
Semua orang domelin.
Ingetan dia masih anak buahnya.
Begitu tuh sekarang kelakuan cang lu.
Bapak ini ada apa tuh nyari-nyari Bagas?
Bagasnya itu lagi main.
Ibu ke mana aja sih?
Bapak udah cari ke mana-mana.
Ditelepon gak diangkat.
Lah, Bapak kenapa nyariin Ibu?
Ibu nemuin Akbar si sales motor itu kan?
Ibu udah bayar DP nya kan?
Tadinya rencananya sih begitu.
Tapi ternyata Mas Akbarnya itu.
Ngasih jaketnya tuh welek pol, Pak.
Bahannya ki tipis.
Terus kalau dipakai ki panas, Pak.
Helmnya sama aja.
Itu helmnya tuh jelek banget.
Makanya ibu ndak jadi.
ibu gak jadikan
Kreditan motor, Pak.
Terus ibu dari sana ke mana lagi?
Ini loh Pak, pulang dari dealer.
Ibu lihat ada toko elektronik.
Gelar barang-barang diskonan, Pak.
Sale semua, Pak.
Terus ibu nemu ini loh, Pak.
Magicom bagus tapi murah, Pak.
Iki harganya 700.000, Pak.
Nah, udah didiskon ini, Pak.
Jadinya harganya cuma
450 ribu.
Tuh, Pak, lihat.
tuh pak liat
Ini motornya yang hilang kuncinya?
Iya.

Ketemu.
Emak yang nemuin di atas kulkas di dapur.
Ketemunya di bawah plastik kresek bekas kolak.
Nih, motornya udah Tati keluarin.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.